Konflik kemanusiaan masih terjadi di Gaza.
Segala upaya pun terus digencarkan.
Agar serangan Israel ke Gaza dihentikan.
Termasuk juga upaya gencatan senjata.
Agar bisa membuka pintu masuk bagi bantuan kemanusiaan.
Yang terdampak konflik berdarah tersebut.
Dan bagaimana meredam ketegangan militer di Gaza.
Agar tidak semakin memperdalam bencana kemanusiaan.
Kita bahas lebih dalam secara virtual.
Tersambung bersama Dina Prapto Raharjo.
Selamat malam Mbak Dina, apa kabar Mbak?
Kabar baik, selamat malam Mas Ferdi. Ya.
Terima kasih Mbak Dina sudah bergabung.
Mbak Dina gini, sebelum kita kemudian membahas.
Bagaimana desakan untuk gencatan senjata.
Dari masyarakat internasional khususnya ya.
Di demo-demo yang kita lihat di sejumlah negara.
Tapi kita ingin memahami dulu.
Dan ingin mencari tahu dulu.
Dari Anda, Anda punya catatan apa?
Karena kenapa ini penting?
Ini mendudukan pikiran sebagian publik awam.
Yang masih terbelah begitu ya.
Mengatakan bahwa ini adalah konflik agama.
Menjelaskan ini bagaimana, Mbak Dina?
Terima kasih. Ini poin yang baik sekali dari CNN.
Memberi ruang kita bicara soal.
Bukan hanya sejarah ya.
Tetapi bagaimana kalau kita sampai melupakan.

Kita bisa terbawa dalam narasi yang keliru.
Kalau kita bicara soal perang antara Israel Palestina,
Intinya ini perang melawan kolonialisme Barat.
Pemberontakan Arab terhadap Barat.
Negara-negara Arab terhadap Barat.
Yang dari waktu ke waktu kemudian.
berubah menjadi perang geopolitik.
Ada faktor perang dingin.
Soviet melawan Amerika Serikat.
Yang mengubah juga konstelasi.
hubungan antar negara di Timur Tengah.
Kemudian perang sumber daya alam.
Minyak dan gas.
Dan kemudian juga ada relasi antara.
Inggris dengan Amerika Serikat di Timur Tengah.
Yang intinya itu juga perang eksistensial ya.
Antara Amerika Serikat, Inggris, Israel tentunya.
Melawan kelompok-kelompok Arab.
Yang kemudian membentuk front baru.
Jadi kalau kita melihat.
Isu ini.
Saya sama sekali tidak melihat faktor agama.
Itu menjadi faktor yang signifikan untuk kita bahas.
Agama digunakan oleh sejumlah pihak.
Untuk mendapatkan dukungan.
Buat kepentingan kelompoknya.
Jadi bukan untuk kepentingan.
Membentuk two state ya.
Negara, dua negara di Israel Palestina.
Sebagai solusi yang waktu itu sudah.
Dibicarakan bersama PBB sebenarnya.
Kalau kita bicara sejarahnya persisnya.
Itu kita harus lihat di November.
Jadi inti dari segala hal ini adalah saat Inggris.
Membangun komitmen kepada orang-orang Yahudi.
Yang ada di Inggris.
Untuk pulang ke Palestina.
Yang waktu itu dipegang oleh.
Dan Inggris berjanji untuk memfasilitasi.
Pencapaian tujuan ini.
itu namanya dipercaya dengan
Deklarasi Balfour waktu itu.
Dan Inggris dengan segala kekuatannya.
Berusaha atau menjanjikan gerakan Zionis waktu itu.
Jadi mengambil alih wilayah.
Yang waktu itu dipegang oleh Palestina.
Dan memfasilitasi migrasi massal orang-orang Yahudi.
Dan gerakan ini semakin besar.
Sesudah Nazi di Eropa mengalami genosida.
Dan tentu saja Palestina melawan ya.
Dan lahirlah pemberontakan-pemberontakan.
Inggris mengerahkan senjata.
Di sana juga korbannya luar biasa.
Sama seperti yang kita lihat sekarang.
Senjata diimpor diam-diam.
Puluhan ribu orang dibunuh.
Nggak terhitung juga yang terluka.
Dan selama masa itu.
Inggris melindungi kelompok-kelompok Yahudi.
Pindah dari Inggris.
Dan berbagai belahan lain di Eropa.
Dan untuk bermukim di Palestina.
Nah, pada saat itu PBB juga buntu.
Yang.
Diadopsi sebagai resolusi.
Sebatas dibagi ya.
Menjadi wilayah Arab sama Yahudi gitu.
Palestina tentunya melawan ya.
Pada masa itu.
Jadi mereka berusaha membangun aliansi di.
Dengan negara-negara lain di Arab.
Bahkan Yordania waktu itu membantu.
Membentuk pemerintahan administratif.
Di Tepi Barat.
Yang dipimpin oleh Yasser Arafat.
Dari situ lahir kelompok.
Jadi ada momen-momen tahun 60-an itu.
Bahkan Israel belum.
Bentuknya belum seperti negara yang sekarang.
Partai-partai politiknya belum seperti sekarang.
Tapi karena masalah ini berlarut-larut.
Kita bisa lihat pada akhirnya.
Tempat yang lebih.
Mapan buat Israel.
Dalamnya juga partai politiknya itu.
Sekarang ada 13 partai politik.
Dan sejak tahun 80-an.
Kelompok yang ekstrim.
Dan ini bersamaan dengan kondisi geopolitik.
Yang berkembang di.
Timur Tengah waktu itu.
Serikat yang berusaha mencegah.
Masuk ke Timur Tengah.
Jadi sejarah dari lahirnya Hamas.
Yang kita lihat hari ini pun.
Itu nggak ada hubungannya dengan agama.
Di sana kaitannya lebih ke soal.
Di Timur Tengah.
Dan pada momen itu sudah terjadi perubahan.
Politik di dalam negeri Iran.
Maupun di dalam negeri.
Amerika Serikat waktu itu.
Karena Amerika Serikat dulu.
Koalisinya sebenarnya Iran.
Iran, Irak itu adalah.
Mitra mereka untuk melawan.
Tapi karena ada perubahan.
Politik di dalam negeri Iran Irak.
Ya, saya mengajak.
Kita melihat ya bahwa.
Isunya bukan agama.
Di dalam negeri.
Akhirnya tumbuh kelompok-kelompok.
Yang dikelola sekarang oleh Netanyahu ya.
Perdana Menteri Netanyahu di Israel.
Itu juga mengedepankan koalisi yang
Lalu yang di sebelah kiri di
Itu tidak dominan lagi begitu.
Jadi sejarahnya sekali lagi bukan soal agama.
Kalau kita hubungkan dengan konteks hari ini.
Kita tahu bahwa kemudian.
Ada Zionis, ada Yahudi begitu.
Tapi kita melihat bahwa penolakan penolakan.
Terhadap agresi Israel.
Ini juga ditentang oleh.
Oleh etnis Yahudi sendiri.
Bagaimana menjelaskan ini?
Ya, kita bisa lihat dari komposisi.
Partai politik yang ada sekarang.
Di parlemennya Israel.
Satu gambar ya ke CNN.
Sebelumnya untuk bisa lihat komposisi.
Dari 120 kursi di
Knesset, parlemennya Israel.
Dominasinya di situ adalah.
Partai sayap kanan.
Tetapi dia sebenarnya.
Dari segi jumlah partai.
Bukan yang terbanyak.
Hanya saja pada saat ini.
Mereka memenangkan lebih banyak suara.
Ada kelompok yang sebenarnya.
Masih pro terhadap.
Itu ada kelompok Partai Buruh.
Partai apa namanya.
Partai joint list, partai.
Itu masih pro terhadap.
Artinya Israel sendiri terbelah.
Dan ini satu momok.
Sebenarnya di Israel saat ini.
Sebelum kejadian Netanyahu.
Dipilih kembali dalam pemilu 2024.

Mengalami kebuntuan politik.
Netanyahu ini kan sempat kena.
Itu satu cara untuk mendongkel dia keluar dari politik.
Karena dia satu-satunya.
Perdana Menteri Israel yang bercokol paling lama.
Partai-partai yang lain juga kurang suka dengan kehadiran dia ya.
Terutama yang di sayap kiri.
Tapi kenyataannya belum ada orang.
Di Israel yang bisa.
Pertemukan kedua belah pihak ini.
Buntu itu selama bertahun-tahun.
Tidak bisa menghasilkan.
Kesepakatan yang ujung-ujungnya.
Pemerintahan di Israel itu.
Nggak berjalan dengan efektif.
Jadi buat sayap kiri ini momok.
Memang menakutkan sekali.
Berhasil membentuk sayap kanan.
Yang cukup solid.
Kelompok-kelompok yang sangat ekstrim kanan.
Jadi kalau dilihat
Sekali lagi di dalam Israel sendiri.
Ada kelompok-kelompok yang
Tidak ekstrim, kelompok-kelompok yang pro.
Terhadap adanya dua.
Negara, di satu wilayah.
Dan memberi tempat pada Palestina.
Sesuai kesepakatan di PBB.
Jelas tidak semua.
Hamas itu adalah kelompok.
Yang memang mengedepankan cara-cara militeristik.
Posisinya memang dari awal seperti itu.
Dan kebetulan Gaza itu.
Adalah basis terkuat.
Tapi kan masih ada Fatah.
Di tepi barat.
Jadi lagi-lagi di dalam
Kubu Palestina sendiri.
Ini bukan masalah.
Agama. Di sana juga.
Pertentangannya itu adalah soal cara.
Cara berhadapan dengan kolonialisme.
Dari pihak Israel.
Mbak Dina, kalau sudah begini artinya.
Banyak upaya begitu ya.
Yang akan dilakukan dari seluruh dunia.
Mungkin termasuk para pemimpin.
Pemimpin dunia ini untuk.
Menyamakan suaranya bagaimana.
Memberikan dan menyelamatkan.
Dewan Keamanan PBB yang.
Menyerukan ada jeda kemanusiaan.
Untuk memungkinkan paling tidak.
Memasukkan dulu akses bantuan.
Dan juga mengevakuasi atau menyelamatkan.
Sipil yang terdampak.
Langkah atau resolusi dari Dewan PBB ini?
Yang sifatnya tidak mengikat.
Secara hukum, tapi memiliki.
Bobot politik dan moral ini bisa membantu.
Agresi ini bisa.
Paling tidak berhenti atau.
Gencatan senjata terjadi?
Dewan Keamanan PBB itu.
Permintaan kita banyak negara ya.
Untuk melakukan reformasi di
PBB itu sifatnya.
Semakin tidak mengikat. Jadi dia
Lebih berfungsi untuk memetakan.
Apa sih yang di.
Diinginkan oleh negara-negara.
Dunia terhadap satu masalah.
Kata kuncinya itu sebenarnya di.
Apa yang di.
Tuntut. Yang dituntut di sini sangat
Minim ya, bahkan tidak terkait.
Sama sekali soal.
Two state solution, tidak ada kaitannya dengan.
Upaya untuk mendukung.
Palestina keluar dari.
Israel misalnya. Tapi semakin
Minim. Kalau dilihat lagi.
Tadi resolusi PBB yang sebelumnya.
Itu kan kaitannya soal.
Two state solution. Sekarang semakin.
Tapi yang penting.
Kegiatan humanitarian lah yang masuk ke sana. Jadi.
Menurut saya memang.
Kondisi geopolitik.
Posisinya Amerika ya.
Di sini ya. Mungkin itu berguna untuk kita karena.
Menurut saya di sini.
Perjanjian Oslo ini kan lahir sejak Perang Dingin.
Negosiasi ini dan kebetulan pada saat
Itu Israel dipegang oleh kelompok buruh yang lebih relatif lebih moderat lah ya.
Lebih memberi tempat, ruang untuk gerakan-gerakan kemanusiaan.
Tapi sayangnya pada saat perjanjian Oslo itu ditandatangani,
Pemimpin dari Partai Buruh dibunuh kan, Yitzhak Rabin.
Dan di situ Amerika sebagai sekutu dari Amerika Serikat.
Amerika Serikat sebagai sekutu dari Inggris yang mensponsori gerakan Zionisme itu.
Kemudian jadi gamang.
Dan kita lihat pasca Presiden Clinton yang waktu itu menggawangi perjanjian Oslo.
Datanglah si George Bush.
Presiden George Bush kan mengalami 9/11 ya.
Jadi di situ dia masuk ke isu war on terror.
Dan di situ lawan dari teroris-teroris itu.
Dia kedepankan isu Arab.
Nah, Trump kembali berusaha untuk jadi pahlawan perdamaian di situ.
Yang gagal dilakukan pada masa Obama.
Saya sempat berkunjung.
Ke Israel Palestina di 2013 pada masa Obama.
Mereka berusaha untuk menghidupkan suasana damai negosiasi antara kedua pihak.
Tapi masalahnya saya masih melihat Amerika Serikat sendiri gamang waktu itu.
Gak yakin bahwa posisi politik di dalam negeri Israel itu kondusif.
Jadi lagi-lagi yang dilihat selalu Israelnya.
Jadi ketika Trump masuk menjadi pemimpin di Amerika Serikat,
Dia ingin jadi pahlawan perdamaian kan.
Negara-negara yang dianggap bisa lebih pragmatis.
Membawa pundi-pundi proyek dibawa untuk Amerika Serikat.
Kemudian di engage, dilibatkan untuk cara lagi nih soal perdamaian.
Tapi dalam konsep yang ada di benaknya Amerika Serikat.
Tapi yang paling mengejutkan di sini kan.
Kemudian langsung de facto ya dibuat Yerusalem menjadi ibu kota dari Israel.
Di situ kelihatan, wah ternyata niatnya sama sekali bukan untuk perdamaian.
Dan saat ini kita lihat Biden terlanjur basah ya.
Mengedepankan cara-cara yang reaktif, militeristik.
Di tingkat hubungan internasional.
Untuk menyelesaikan aneka masalah geopolitik.
Yang intinya itu.
Berusaha mencari posisi baru lah untuk Amerika Serikat.
Karena secara internasional posisinya turun.
Jadi di situ kita perlu menempatkan.
apa namanya, isu Israel Palestina juga di sini.
Jadi bukan cuma di PBB itu tidak imun ya.
Dari geopolitik posisi Amerika Serikat di dunia.
Oke, baik Mbak Dina.
Kita berharap ada jalan terbaik begitu ya.
Termasuk juga gencatan senjata kemanusiaan.
Agar tidak ada lagi jatuh korban dari agresi militer Israel ke Palestina.
Terima kasih Dina Prapto Raharja, co-founder Sinergi Policy.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Prime News malam ini.
Salam sehat, Mbak Dina.